Tidak memiliki bukti yang kuat mendorong korban kekerasan seksual memilih menceritakan kasusnya di media sosial.
Sayangnya, cara ini malah bahaya.
Menurut Kepala Subdivisi Kelompok Rentan Digital SafeNet, Ellen Kusuma,
Selain bullying, jerat Undang-Undang ITE mengancam mereka yang melakukan spill.
Penyebabnya, pelaku biasanya menggunakan pasal pencemaran nama baik untuk membungkam korban.
Jadi memang karena susah dibuktikan, maka pasal 27 ayat 3 terkait dengan pencemaran nama baik.
Itu bisa sekali digunakan oleh pihak pelaku yang merasa, ah, korban tidak mungkin punya barang buktinya.
Maka atau punya saksi gitu ya untuk bisa membantu korban untuk berargumen atau menjelaskan situasi mereka.
pelaku, kemudian pasal 27 ayat 3 ini digunakan untuk membungkam korban itu sendiri.
Karena dianggap sudah mencemarkan nama baik pelaku.
Apalagi misalnya pelaku adalah seorang.
Public figure. Itu bisa sekali dia menggunakan pasal 27 ayat 3.
Ellen memberikan tips jika ingin spill out di media sosial.
Salah satunya, tidak merinci peristiwa tersebut dan tidak menyebutkan identitas pelaku.
Meski demikian, ada cara lain bagi korban untuk mendapatkan bantuan.
Sebenarnya ada banyak cara untuk mendapatkan perlindungan atau pertolongan ketika kita atau orang sekitar kita mendapatkan kekerasan seksual.
Salah satunya menggunakan HP kita untuk mencari layanan pengaduan.
Ada bantuan untuk korban kekerasan seksual.
Dalam situs ini, korban atau pendamping korban bisa memilih pertolongan apa yang dibutuhkan.
Serta memilih kota yang paling dekat dengan tempat tinggal.
Setelah itu, menghubungi kontak yang tertera agar pertolongan atau bantuan yang dibutuhkan bisa segera didapat.
Setelah tadi saya mengakses di carilayanan.com,
Akhirnya saya memilih salah satu pusat pelayanan yang bisa membantu mendampingi atau memberikan konsultasi kasus kekerasan seksual.
Sekarang saya akan mencoba hubungi pusat layanan tersebut.

Siang, ada yang bisa saya bantu?
Iya, jika saya atau rekan saya mendapat kekerasan seksual atau pengalaman traumatis, apa yang harus saya siapkan ya?

saya di jakarta

Ingin membuat laporan, biasanya bisa disiapkan nama
Pelapor siapa, lalu nama korbannya siapa.
Dan juga beserta bukti-bukti.
Lalu juga kronologi singkat kejadian yang kamu alami itu seperti apa.
Kalau saya ingin didampingin, apa hal pertama yang harus saya lakukan?
Kalau misalnya kamu ingin didampingin.
Sebetulnya hal yang pertama bisa cari kontak lembaga layanan terdekat ya.
Mungkin sebelumnya kan udah search juga ya.
Dicari layanan, lalu juga cari lembaga mana yang sekiranya mempunyai.
Nah, pendampingan kan ada tiga, pendampingan sosial, psikologis, dan hukum.
Kamu bisa mulai dari pendampingan sosial dulu. Nah, di
Ada beberapa lembaga di Jakarta yang menyediakan pendampingan sosial.
Dan itu nanti dia bisa menemani kamu.
Serta juga membantu kamu untuk mencari kira-kira lembaga mana nanti yang cocok untuk membantu kamu.
Apakah ini berbayar?
Terima kasih atas penjelasannya.
Tadi adalah arahan-arahan bagi kita atau rekan-rekan kita atau lingkungan kita.
Yang sekiranya membutuhkan bantuan atau pertolongan atas kasus kekerasan seksual yang mereka alami.
Irina Wardani, Agung Dwi, Jakarta.